Tapi kalau dia datang langsung ketemu, dia akan cenderung lebih disukai.
Jadi untuk memastikan itu, kalau kita lihat seperti diutarakan oleh Menteri Koordinator kemarin,
Baik untuk dokter, baik untuk perawat, penunjang medis, ataupun tenaga lainnya yang
Ada yang masih berhutang, ada yang dengan kasbon.
Nah, tetapi di sini yang saya perhatikan adalah ketika itu mengandung hal yang membangkitkan sisi emosi yang mendalam.
Baik, Pak Arifin, terakhir apa yang ingin Anda sampaikan Pak kepada masyarakat khususnya di DKI Jakarta ya?
Selain rekonstruksi, masyarakat juga melihat lebih detail dan jelas.
Jika dipadukan dengan kampanye tatap muka secara virtual untuk menyasar segmentasi konstituen yang terliterasi dan paham dengan teknologi. Kang Danar saya belum lahir. Iya bener. Saya lagi
Dan kemudian setelah di PUJLE atau closed loop distribution ini,
Konstruksi hukum yang berjalan, kemudian dari penyidik juga apakah juga bisa melihat hal itu, Mbak?
Kemudian Yo tentu tidak percaya begitu saja.